Kok aku bisa ada di sini?
Ini pasti kamu yang ngatur kan?
Pasti kamu yang ngatur supaya orang-orang mikir aku kabur dari penjara.
Kamu jahat sama aku, kamu jahat.
Lepasin tangan aku, lepasin.
Kamu sekarang berubah, San.
Kamu aja nggak nanya sama aku apa aku yang nyelakain Oma atau bukan.
Kamu jahat, San, sama aku. Kamu jahat.
Kamu udah berubah sekarang sama aku.
Aida, aku nggak tanya semua itu.
Aku percaya sama kamu.
Aku percaya dengan segenap hati aku.
Kalau bukan kamu pelakunya.
Terus buat apa kamu nyulik aku?
Buat apa kamu nyulik aku kalau nggak mau nunjukin sama
Mereka, aku kabur dari penjara.
Aku nggak percaya sama kamu.
Makanya aku susun semua rencana itu.
Aku nggak mau lihat kamu menderita.
Aku nggak bisa lihat orang yang paling aku sayang.
aku mau lihat
Karena itu alasannya.
Itu alasan aku ngelakuin semua ini.
Kamu bilang kamu cinta sama aku, San.
Kamu bilang kamu cinta sama aku.
Aku akan lakuin permintaan ibu apa pun itu.
Aku harus jadi orang jahat sekalipun.
Aku memang harus nyelamatin Aida.
Tapi gimana pun aku juga tetap harus memikirkan ibu.
Kamu lupain omongan aku tadi.
Karena aku cuma kasihan sama kamu.
Karena aku tahu kamu nggak bersalah.
Kamu cuma terjebak dalam situasi seperti ini.
Sama aku. Tapi aku tahu.
pasti dia pergi sama aida
Aku tahu kamu masih Aksan yang peduli sama orang lain.
Yang perhatian sama keadaan orang lain.
Itu udah cukup buat aku, San.
Ternyata klien kamu itu licik juga.
Buktinya dia tidak ada di tempat kejadian.
Kamu ingat ya.
Kalau dia benar terbukti kabur.
Hukumannya akan pasti lebih berat.
Ini bukan saat yang tepat membicarakan masalah ini, Pak.
Sekarang bagaimana kita menemukan Aida itu fokusnya.
Kenapa Aksan belum datang juga?
Ke mana Aksan sebenarnya?
Di mana Aida sekarang?
Apa yang terjadi sama Aida?
Apa mungkin Aida diculik sama orang?
Tapi kalau toh dia diculik,
Siapa yang menculiknya ya?
dia menculiknya ya

Kenapa Aida bisa hilang dari mobil tahanan itu, Pak?
Saya nggak ngerti sama sekali.
Mudah-mudahan nggak ada kejadian buruk yang menimpa Aida, Pak.
Karena terdakwa tidak bisa dihadirkan di ruang sidang ini.
Maka sidang kami tunda.
Jadi bagaimana ini, Pak?
Anda kan tahu sendiri.
Persidangan tidak bisa terlaksana.
Dan saudari Aida bisa langsung ditetapkan sebagai buronan.
Masalah ini sungguh di luar dugaan kami.
Tapi yang pasti kami akan berusaha mencari tahu di mana keberadaan Aida sekarang.
Bukan begitu, Pak Panji?
Iya, betul, Pak.
Dan saya sendiri sebagai pengacaranya juga sangat sadar.
Kalau hilangnya Aida ini akan sangat merugikan posisi Aida di mata hukum.
Maksud Pak Farid? Ya.
Bisa saja nantinya Aida akan mendapatkan hukuman yang lebih berat daripada yang semestinya.
masa pak ridwan
Kalau.
Sampai dia tertangkap.
Dan terbukti bersalah.
Sebenarnya bukan Bapak saja yang bingung.
Saya juga sedang bingung.
Tentang keberadaan perwakilan keluarga Ibu Laras.
Yang menangani masalah ini semua.
Maksud Bapak, Aksan?
Apa kamu lihat dia?
Atau dia ada menghubungi kamu?
Karena saya coba cari seharian di persidangan.
Dia nggak ada.
Dan saya coba hubungi handphonenya.
Dari tadi aku nggak melihat Aksan.
Gimana ya?
Apa Anda dapat kabar dari Aksan, Pak?
Aksan ada hubungannya.
Dengan hilangnya Aida.
apakah pensando pakai hak anda
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.